Mengutip dari laman Universitas Gadjah Mada, Indonesia memiliki 252 jenis sate. Tapi kalau
MK sebagai titik balik dalam proses hukum ya, bahwa mekanisme hukum sudah ditempuh.